Halo, kali ini saya ada di kediaman salah satu tokoh yang selama pandemi COVID-19.
Dan program vaksinasi COVID-19 itu selalu warawiri di media massa.
Kita pengen tahu sebetulnya bagaimana tokoh yang satu ini.
Menyeimbangkan waktu antara profesi dan juga keluarganya.
Apa saja kemudian agenda beliau ngabuburit menjelang berbuka puasa bersama dengan keluarganya?
Terima kasih dok sudah membuka pintunya buat CNN.
Sampai juga ya Mbak Nana.
Setelah menempuh perjalanan panjang ya, Dok.
habis pulang kantor ya dok kayaknya ya
Udah pakai masker, udah vaksin, kita udah swab antigen juga, udah prokes.
Insya Allah nanti kita mau ngobrol-ngobrol di rumahnya Dokter Nadia sama keluarga.
Aman ya, Dok, ya. Saya
Ini dulu dong.
Tetap prokes kita ya.
Benar, cuci tangan pakai hand sanitizer.
Oke, di rumah komplit, Dok?
Ada semua kebetulan karena sudah mau dekat buka puasa ya Mbak Nana.
Jadi alhamdulillah biar mepet-mepet kumpul bareng.
Saya pengen lihat juga dapurnya.
Kita boleh masuk menjelajah, dok?
Nah, kita sekarang sudah ada di dapurnya Dr. Siti Nadia Tarmizi.
Ternyata dibalik profesinya dokter, kemudian yang sering warawiri.
Di televisi ternyata hobinya dokter nih apa, Dok?
Masak, Dok, ternyata.
Ya, sedikit-sedikit ya, Mbak Nana ya.
Masaknya ini kayaknya profesional ini, masak kue loh ini kita aja belum tentu bisa loh, Dok.
Ini gimana? Emang sering sama anak-anak selama masa pandemi ini masak kue?
Atau buat mengusir waktu aja atau gimana, dok?
Ya, yang pertama adalah ngurangin stres ya.
Yang kedua adalah tentunya di masa kita pandemi ini ya.
Sebagian kegiatan yang kita lakukan di rumah, termasuk anak-anak kan, mereka harus kuliah, belajar di rumah.
Bahkan sekarang kan nggak bisa nge-mall ya kan gitu.
Jadi di rumah aja.
Di rumah aja.
Jadi tentunya supaya mereka nggak bosan ya.
Sejak pandemi resep-resep kue itu banyak sekali dan rata-rata mudah untuk dibuat. Mana.
Ini apa sih nama kuenya nih, Dok?

Jadi ini nama kuenya, ini ada dua nih sebenarnya, rasa coklat sama dengan rasa Nutella.
Cookies, cookies. Coba saya pengen lihat kalau Dokter Nadia mencetak cookiesnya ini adonannya kayak gimana sih?
Bener-bener pro apa enggak?
Kita pengen lihat sambil ngobrol-ngobrol nih, anak-anaknya emang hari ini khusus sama-sama gitu ya dok ya.
Berbuka puasa setiap hari biasanya gitu.
Kalau kan memang kan sejak ya kita di rumah pasti otomatis semua di rumah ya.
Jadi sambil nunggu waktu azan, biasanya ada kegiatan masak-masak.
Nah, kalau kue ini biasanya kan Sabtu, Minggu mereka buka PO ya.
Jadi supaya saya bilang yuk supaya nggak capek Mbak Nana, jadi rame-rame dikerjain.
Nambah-nambah uang jajan.
Nah, tambahin itu. Jadi selama pandemi tentunya selain.
Karena nggak jalan-jalan, nambah juga tabungannya.
Dok, tapi kan ini dokter kan kalau kita lihat hampir setiap hari ada di media massa, terutama di layar TV ya dok ya.
Kayaknya bisa sehari berapa kali ada wajahnya Dokter Nadia.
Ini gimana dok menyeimbangkan waktu antara dokter sebagai seorang ibu, sebagai seorang istri, dan juga sebagai profesinya jubir vaksin, sebagai dokter juga, gimana dok?
Jadi pada prinsipnya ya tadi kita memang harus bisa membagi waktu ya.
Kemudian juga saya biasanya juga dengan teman-teman media itu kadang-kadang jam 5 bahkan 5.30 udah harus siap ya gitu ya kan.
Nah, tapi setelah itu anak-anak saya masih punya ada satu anaknya sekolah SD, Mbak Nana, jadi masih harus punya kewajiban bangunin pagi gitu ya.
Walaupun sekarang udah nggak terlalu.
Pagi, tapi harus tetap menyiapkan dia ya untuk bisa mulai beraktivitas dengan pembelajaran PJJ-nya dan kemudian siap di depan Zoom ya terutama ya.
Itu berat banget itu untuk ibu-ibu membuat anaknya yang masih kecil duduk manis di depan Zoom, itu ternyata Dokter Nadia juga mengalami hal itu ya.
Betul, jadi betul-betul siapkan.
Nah, sambil nemenin Zoom kadang-kadang saya jawab-jawab teman media melalui.
Oke, tapi kalau pas pertama kali dulu Dokter Nadia tuh sempat nervous gak sih di TV? Karena kan backgroundnya memang tenaga medis ya, bukan yang jadi humas ataupun apa. Ini kan baru pas pandemi aja.
Pas pertama tuh nervous gak sih, Dok, sebetulnya?
Sempat stres juga ya, gimana ya caranya gitu ya. Terutama adalah pertama, aduh, kita biasa berbicara dengan pasien.
Sekarang harus berbicaranya sama kamera ya kan gitu.
Nah, kemudian mentranslate ya bagaimana istilah-istilah kesehatan, kemudian agar masyarakat lebih mudah memahami ya, itu juga satu tantangan ya.
Kadang-kadang tuh kalau setelah wawancara 15 menit aja, aduh keringetannya udah.
Keringetan masih banyak. Itu awal-awal, sekarang udah gak keringetan dong.
Sekarang.
Salah satunya ialah teman-teman media bukan main baik sama saya ya. Jadi lama-lama.
Saya biasa berinteraksi dan memahami dan lama-lama ya belajar juga, dan kita kadang-kadang saya juga suka belajar dari teman-teman misalnya di televisi gitu.
Oh begitu caranya, seperti itu bersikap. Jadi ya alhamdulillah belajarlah selama proses itu.
Oke, oke. Nanti kita pengen nanya juga nih menu-menu sahurnya Dokter Nadia biasanya apa, kemudian menu buka, menu lebaran, sambil kita bantu Dokter Nadia untuk mencetak kue-kue ini.
Nanti kita akan sama-sama ngobrol bersama dengan keluarga Dokter Nadia ya dok ya.
Siap, mari kita selesaikan.
Nah, kita udah ada di meja makannya Dokter Nadia dan juga keluarga.
Terima kasih Pak Budi udah mengizinkan kami ke sini ngobrol-ngobrol.
Kita sebelum ngobrol-ngobrol yang serius.
Saya sebenarnya pengen ngobrol-ngobrol dulu sama keluarganya Dokter Nadia.
Pak, ini kan Dokter Nadia sekarang sering muncul di TV ya.
Keluarga bangga gak sih atau ngerasa gimana gitu?
kok bangga dikit
Itu kan memberikan informasi, Pak, ke masyarakat gitu. Ya.
Ya tentu mensupport lah, kita mensupport.
Sambil kadang-kadang deg-degan ya, kalau takut-takut memberi pernyataan yang tidak terlalu tepat.
Kan ini kan tugasnya berat, ya mengedukasi masyarakat.
Menjelaskan proses vaksin begitu ya.
Tapi kita semua support lah, termasuk anak-anak juga.
Supportnya itu dalam artian bisa memahami kalau Dokter Nadia waktunya kemudian tersita.
Karena biasanya kalau live di TV-TV itu jam 5, jam setengah 6 menjelang berbuka gitu.
Lebih sibuk ya, Pak ya?
Lebih sibuk dari saya sekarang.
Oh, sekarang lagi sibuk, tapi memahami, nggak apa-apa.
Ini kalau kita lihat udah tetap dipersiapkan sama Dokter Nadia.
Menu-menu untuk buka puasanya banyak sekali.
Menu favoritnya kalau sahur apa ya, Dok?
Telur.
Goreng ya. Telur goreng ya. Kayaknya itu semua keluarga gitu ya. Yang
Easy, simple ya, telur dadar gitu ya, Dok. Telur dadar.
Atau telur ceplok.
Oh gitu. Jadi siapa yang biasanya bangunin?
Tetap Dokter Nadia atau mungkin udah anak-anak?
Udah besar saya lihatnya.
Kalau yang bangunin biasanya yang pertama bangun bapaknya.
Nanti saya baru anak-anak seperti itu.
Tapi biasanya kalau yang sudah besar-besar ini ya bisa bangun sendiri.
Tapi kemudian suka tidur lagi, udah tahu pas pasang alarm, bangun, alarmnya dimatiin, terus tidur lagi.
Problem semua anak-anak ya dok.
Itu kalau menu sahurnya biasanya telur, menu bukanya emang selalu sebanyak ini.
Apa karena ada kita jadi banyak?
Biasanya memang banyak, Mbak, karena kan anak-anak ini kalau untuk buka biasanya makannya banyak.
Makannya banyak, terus anaknya juga banyak.
Kebetulan anak saya 5, jadi ya seru gitu.
Dan tiap anak suka pesanannya beda-beda ya.
Sambil nunggu beduk sebenarnya kita pengen ngobrol-ngobrol agak serius sama Dokter Nadia.
Apa pun itu kan Dokter Nadia ini sekarang sering sekali memberikan informasi kepada masyarakat.
Nah, ini di tengah apa yang terjadi di India, dok.
Ada tsunami COVID di India yang sekarang sedang menggila.
Dr. Nadia mungkin bisa memberikan penjelasan kepada masyarakat.
Supaya masyarakat juga kemudian tidak resah bahwa.
Oh, apa yang terjadi di India mungkin saja terjadi di Indonesia, di tanah air gitu dok.
Iya, itu sangat memungkinkan ya, Mbak Nana ya.
Karena kan kita lihat ya sebenarnya India itu di awal pandemi.
Dia 97 ribu kasus per hari.
Tapi kemudian mereka mengendalikan dengan baik sampai 9.000 ya.
Bahkan saat ini 126 juta dosis sudah dia berikan untuk seluruh dosis untuk seluruh rakyat di India ya. 126 juta dosis, Nah,
Tapi memang karena kasusnya sudah sangat rendah dan keyakinan bahwa vaksin itu memberikan perlindungan.
Jadi agak lengah protokol kesehatannya. Nah,
Jadi ini tentunya pembelajaran besar untuk kita ya.
Artinya walaupun kita sudah divaksin, Mbak Nana, tapi kita ini masih dalam situasi pandemi ya.
Artinya penularan virus itu masih sangat tinggi, kemudian juga virus di sekitar kita ini masih banyak sekali.
Maka resiko penularan itu sangat besar.
Sehingga walaupun sudah divaksin, kita tetap harus protokol kesehatan.
Nah, apalagi nih kita kan bentar lagi mau Lebaran. Benar.
Ini banyak nih masyarakat yang udah mau tetap curi-curi mudik.
Meskipun pemerintah presiden udah bilang jangan mudik karena bisa membahayakan ataupun membunuh orang tua dan lansia ya.
Dok, mungkin bisa dikasih tahu lagi nih kepada masyarakat yang tetap pengen mudik gitu loh, Dok.
Nah, jadi pemerintah kan memang sudah dari awal melakukan dan menghimbau masyarakat.
Bahkan mengeluarkan ya bahwa larangan mudik ya.
Karena kita tidak ingin bahwa nanti kita memang ingin bersilaturahmi dengan keluarga besar, ingin kumpul.
Tapi tahu-tahu nanti 2-3 minggu kemudian.
Ada keluarga yang sakit, bahkan masuk rumah sakit, bahkan ya amit-amit ya jangan sampailah berakhir kepada kematian.
Nah, ini artinya saat ini penting untuk kita menahan diri.
Karena kita sudah belajar dari India ya.
Yang kemudian karena mobilitas besar-besaran terjadi, mobilitas yang tinggi terjadi.
Dan itu selalu kalau pergerakan masyarakat tinggi, laju penularan tinggi, banyak kasus COVID-19.
Jadi tolong jangan mudik ya, menahan diri.
Kalaupun kita ingin bersilaturahmi, ya kita bisa pakai secara metode Online.
Daring, online. Sekarang teknologi udah canggih ya, Dok, ya.
Ingat jangan mudik karena mudik itu ribet, membahayakan orang tua, dan tetap menjaga protokol kesehatan ya dok ya.
Tapi meskipun begitu, kita bisa lihat bahwa target vaksinasinya dari Kemenkes ini belum memenuhi harapan.
Kalau kita tadi lihat di India sudah 126 juta dosis yang disuntikan.
Tapi kalau kita mungkin Dokter Nadia bisa share sedikit sudah berapa dan kemudian apa sih sebetulnya kendalanya.
Kenapa kita itu masih kalah jauh dengan negara-negara lain begitu dok untuk target vaksinasi?
Sebenarnya Indonesia sudah cukup baik ya, karena kita itu adalah negara ke-8 yang dibandingkan negara-negara lain yang tentunya punya akses vaksin ya.
Karena seperti India ini kita tahu dia adalah produsen vaksin, jadi dia tentu saja mudah untuk mendapatkan akses vaksin ya.
Nah, sementara kita ini kan sangat tergantung kepada ketersediaan vaksin dari produsen vaksin oleh negara-negara lain.
Ya. Nah, tetapi memang kita harus ya segera, apalagi mengingat kembali ini bahwa di tahap kedua ini kan kita punya dua prioritas.
Yaitu lansia dan pemberi pelayanan publik ya Mbak Nana.
Padahal Masih rendah sekali ya, Dok.
Padahal dia ini yang harus kita lindungi.
Apalagi kita kalau nanti mau berkumpul bersama orang tua ya, harus betul-betul orang tua ini kita lindungi.
Bahkan kalau kita lihat angka kematian itu 4 kali lebih tinggi daripada kematian nasional.
Jadi kita harus ini di waktu masih ada waktu sampai dengan April ini sebelum kita tentunya nanti Idul Fitri ya.
Ayo kita dorong, kita bantu, dan kita tentunya ajak ya semua lansia di sekitar kita, baik itu kerabat kita, untuk segera divaksin.
Karena itu memberikan perlindungan untuk mereka.
Jadi masyarakat tidak perlu khawatir, yang penting masyarakat tetap menjaga protokol kesehatan, nggak usah mudik karena mudik itu ribet.
Sementara pemerintah akan memastikan bahwa stok vaksin ini akan sesuai dengan target dan para lansia ataupun orang tua harus didorong untuk bisa.
Mengikuti program vaksinasi nasional.
Ini udah mau beduk maghrib, udah mau azan maghrib.
Kita mau berbuka puasa dulu bersama dengan keluarganya Dr. Nadia.
Terima kasih sekali Pak Budi dan juga Dokter Siti Nadia beserta dengan keluarganya.
Sudah menerima CNN di kediamannya untuk berbuka puasa bersama.
Kita nanti ketemu di rumah tokoh berikutnya dalam Ngabuburit bersama tokoh.